Maaf, aku harus membunuhmu.
Siapa yang berani mengganggu semediku?
Berani sekali berdebah.
Kurang ajar kamu, Nawangwulan.
Dengan mudah kamu menggagalkanku.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Izinkan hamba memberikan pendapat.
Saya pikir kali ini kita gegabah, Kanjeng Ratu.
Rencana kita belum matang benar.
Saya takut malah nantinya.
Rencana besar kita akan gagal, Kanjeng Ratu.
Ya, kamu benar, Waskolo.
Nawang Wulan pasti akan memperketat penjagaannya.
Baik untuk Nawangsi.
Ataupun.
Untuk Keraton Segoro Kidul.
Bagaimana aku bisa mendapatkan bunga bidadari itu?
Bersabarlah, Kanjeng Ratu.
Saya yakin kita ada jalan untuk itu.
Untuk sementara ini.
Aku hanya bisa mengamatinya, Waskolo.
Aku akan mencari waktu yang tepat.
Tapi untuk saat ini aku butuh tumbal, Waskoro.
Aku butuh darah manusia. Ah.
Aku butuh menyegarkan pikiranku, Waskolo.
Nawangsi, mau ke mana kamu?
Ayo bilang mau ke mana?
Mulai sekarang kamu tinggal di sini.
Dan kamu tidur di sini, ngerti kamu?
Aku sudah melakukan tugas yang diberikan oleh Biung.
Apa salah aku, Biung?
Kamu tidak salah apa-apa di sini.
Tapi Biung hanya menginginkan kamu tidur di sini, ngerti nggak kamu?
Itu Selendang Sinta.
Besok kamu sudah harus cuci.
sekarang kamu masuk
Karena Biung jadi jahat padaku.
Aku tidak mengerti.
Jangan berisik.
Mas Aryo sedang memahat.
Wah, bagus sekali.
Bagus dari mana?
Ini belum jadi.
Mas Aryo, boleh aku menemanimu?
Boleh saja, asal jangan berisik ya.
Iya, aku tidak berisik.
Aku pegangin ya, Mas.
Iya, tidak apa-apa.
Wah, bagus sekali.
Bersabarlah anakku Nawangsi.
Tanamkan dalam hatimu.
Di mana ada kesedihan.
Di situlah ada kebahagiaan.
Aku berharap bisa membesarkanmu selayaknya seorang ibu.
Sepertinya kau memiliki kakak yang baik.
Apakah guru sudah pulih, Guru?
Ya, aku sudah pulih.
Tapi belum sepenuhnya.
Apakah tidak sebaiknya besok pagi saja, Guru?
Tidak bisa, Hendaru.
Aku juga belum yakin.
Kalau buronku ada di sini.
Tempat apa ini, Guru?
Gelap sekali, Guru.
Jangan buat suara.
Huh.
Tidak salah lagi.
Maaf, aku harus membunuhmu.
Siapa yang berani mengganggu semediku?
Berani sekali berdebah.
Wah.
dia sangat kuat
apakah aku harus menggunakan kekuatan itu
Dia kuat.
Sekali. Apa aku harus menggunakan kekuatan itu?
Bagaimana kamu memiliki kekuatan itu?
kau harus menggunakan kekuatan itu
Sudah kuduga.
Kamu mendapatkan kekuatan Romo.
Guru!
Guru memang belum pulih betul.
Bagaimana?